Menari di dalam air dipadu dengan gerakan-gerakan akrobatik yang memukau adalah daya tarik dari olahraga renang indah.
Namun untuk dapat menguasai olahraga ini tidaklah semudah yang terlihat.
Selain harus menguasai renang, sang atlet juga harus menguasai dasar-dasar tari.
Serta harus memiliki ketahanan dan kekuatan fisik yang prima.
Renang Indah itu olahraga yang dicampur sama ada unsur lagunya, ada unsur baletnya, ada unsur tarinya, ada unsur renangnya.
Ada unsur apalagi akrobatiknya gitu. Jadinya banyak perpaduan banyak.
Selain berenang, di Renang Indah itu juga ada yang namanya basic sinkro, basic renang indah.
Ada beberapa yang mereka harus kuasain yang kita ajarin.
Dari gimana caranya untuk latihan tangan, gimana caranya dia bertahan kakinya di atas, kepalanya di bawah.
Itu ada tekniknya untuk gerakan tangannya.
Terus dia juga mesti kontrol badan. Kontrol badan tuh dia mesti bisa kunci badannya dia gitu.
Selain dia dari berenang, kita bisa latihan dengan tahan nafas.
Jadinya dengan gaya bebas tahan nafas misalkan 25 meter atau 50 meter tidak nafas.
Diving, nyelam 25 meter sampai 50 meter, bahkan sampai 100 meter kita tahan nafas gitu.
Itu latihannya kalau untuk tahan nafas.
Kita latihan di atas dulu, namanya land drill.
Jadi setiap gerakan itu kayak dance kan, ada hitungannya tuh waga, patma, nang, jupan itu.
Nah, itu dikompakin sama teman-teman kita, baru kita coba di air.
Kerjasama ya itu sangat dibutuhkan di Renang Indah, apalagi tim.
Kerjasama antara tim tuh harus kompak dan butuh waktu yang lama untuk menyamakan kita dengan partner kita.
Yang dinilai selain koreografi, kesamaan gerakan, faktor kesulitan, sama tekniknya.
Banyak konsentrasinya ya kalau di Renang Indah, selain kita harus konsentrasi pada satu rutin.
Rutin tuh maksudnya pada satu koreografi itu kita harus konsentrasi dengan gerakan.
Kita harus konsentrasi dengan hitungan, kita harus konsentrasi dengan lagu, kita harus konsentrasi dengan nafas kita.